Rumah Sakit Umum Daerah Andi Makassau, Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Menyiapkan ruang isolasi khusus bagi pasien terpapar virus corona.
Hal tersebut dilakukan sebagai langkah antisipasi jika nantinya.
Ada warga yang dicurigai terpapar virus mematikan dari Wuhan, Tiongkok ini.
Di dalam ruangan terdapat tiga pintu sebelum masuk dalam kamar isolasi.
Jika ada yang terpapar virus, tenaga medik diwajibkan menggunakan alat keselamatan standar.
Berupa jaket, sepatu, masker hingga penutup rambut. Berubah.
Rumah sakit ini merupakan salah satu dari 100 rumah sakit yang ditunjuk Kementerian Kesehatan.
Untuk menyiapkan ruang isolasi bagi pasien yang terjangkit virus corona.
Mengingat lokasi kota Parepare yang memiliki pelabuhan.
Dan menjadi pintu masuk terbesar kedua di Sulawesi Selatan.
Sebenarnya arahan dari pusat bahwa secara nasional kita harusnya punya kesiapan.
Kesiapsiagaan segala potensi, termasuk dalamnya rumah sakit.
Untuk penanganan novel coronavirus ini, ya.
Karena kita tidak tahu bahwa kapan betul-betul ini kan sporadis ya.
Sporadis artinya menyebar dengan sangat cepat.
Jadi rumah sakit sebenarnya aware, ada persiapan ketika misalnya ada bencana.
Atau misalnya ada serangan virus seperti ini.
Mesti kita sudah mempersiapkan hal-hal yang kemungkinan nanti dibutuhkan.
Untuk Rumah Sakit Andi Mappasau sendiri,
Kami sudah punya ruang isolasi yang nantinya bisa menampung pasien-pasien yang kita curigai suspek.